Pada saat arus balik mudik ini, ya, kita juga melibatkan tidak hanya RT dan RW, juga Dasawisma.
Import ini mau tidak mau dilakukan ya.
Pada Januari 2024 India turun 21%.
Saya masih ditemani Koordinator Nasional ECPAT Indonesia Ahmad Sofyan.
Nah, balik lagi, mereka orang-orang yang ngelarang kita itu kan sebenarnya karena peduli kan sama kita, karena yang nggak pengen kita kenapa-kenapa gitu.
Memajukan sepak bola. Karena.